Sejumlah kesaksian diungkap para korban gempa Cianjur, para korban yang selamat sebagian tengah berada di luar rumah.
Sementara korban yang mayoritas anak-anak saat kejadian tengah berada di rumah dan sekolah.
Berikut kesaksian para korban.
Nah, pas lagi duduk tiba-tiba ada gempa gitu, Pak. Ini kan inisiatif sendiri nyari anak-anak. Pas sampainya di gang, kedapatan anak saya udah berdarah-darah kepalanya gitu.
Itu ketimpa tembok, Pak, tembok kantor Perhutani.
Di toko bahan bangunan. Kejadiannya sih gimana ya, guncangan gede gitu ya, besar.
Kita langsung keluar gitu.
Pas kebenaran istri telepon dari rumah, kan toko sama rumah nggak jauhan, ini deket.
Saya langsung ke rumah, lihat kondisi mama udah.
Ketimbun apa? Runtuhan cuman kepala aja mungkin.
Nah, saat ini kondisinya seperti apa?
Yang kayak gini paling sekarang iga agak retak sekarang yang paling parah mungkin ya.
Iga agak retak, tangan udah kayak gini.
Yang sedang mengajar waktu itu datang guncangan ya, yang secara tiba-tiba gitu ya.
Nah, pas gitu ambrol ini tembok yang belakang dan anak-anak pun.
Histeris, histeris anak-anak itu apa namanya?
Kaget gitu ya, sambil nangis, ya mereka pada meluk, ya karena kami nggak bisa langsung keluar gitu ya Pak ya.
Karena ini banyak debu, jadi kan gelap gitu ya.
Nah, tapi pada akhirnya ya kami berusaha untuk keluar dan anak-anak pun didahulukan keluar dengan kami semua ke sana dengan saya.